Tahu, namanya Nusantara ya?
Oke, setuju aja sih kalau menurut saya Nusantara, karena kan nama Nusantara sendiri.
Maksudnya kata Nusantara itu sendiri udah dikenal dari jauh hari. Jadi kalau misalnya
Itu dijadiin buat nama ibu kota, kayaknya nggak apa-apa deh. Nusantara. Aku belum tahu. Mungkin.
Sekarang udah apa sih, udah dari zaman kapan udah mungkin akrab gitu ya nama Nusantara itu.
Mungkin boleh juga. Nusantara. Nusantara. Tahu. Tahu. Setuju? Setuju nggak? Setuju. Setuju karena mewakili Indonesia.
Kan dulu namanya Nusantara. Oh tahu, barusan baca dari Detik ya, media lain lah bahwa calon ibu kota.
Baru namanya Nusantara kalau nggak salah ya. Jangan dibangun di sini, dibangun di sini, nanti kan banjir.
Lagi kan cari nanti ibu kota baru, dibuat lagi, banjir lagi nanti buat kayak gitu lagi kan sia-sia.
Itu semua nanti. Jadi saya harap nanti bagi masyarakat yang tinggal di situ dan bagi masyarakat.
Indonesia lah semuanya, saling menjaga lah, apalagi kan Pulau Kalimantan salah satu paru-paru dunia juga.
Kalau saya berharap dengan adanya ibu kota baru selain di Jawa, tentu saja ada pemerataan.
Pembangunannya. Jadinya nggak semua kegiatan tuh Jawa aja dari menurut saya untuk dengan adanya.
Ibu kota ini itu menunjukkan bahwa pembangunan ya di seluruh Indonesia harus seperti itu gitu. Jadi ada keadilan.
Lah, nggak hanya Jawa yang maju gitu. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, Nusantara berarti sebutan atau
Nama bagi seluruh kepulauan Indonesia. Masyarakat rata-rata mengaku setuju nama Nusantara menjadi
Nama ibu kota negara baru. Namun sejarawan sekaligus Ketua Asosiasi Sejarah Lintas Batas, Sintas, Andi
Ahdian punya pendapat berbeda. Menurutnya, pemilihan nama Nusantara bisa menghilangkan identitas budaya asli.
Di daerah setempat. Padahal setiap wilayah di Indonesia memiliki tradisi dan budaya masing-masing. Masyarakat.
Di sana sudah punya nama ya terhadap wilayah itu. Kenapa nggak menjadi satu pilihan juga? Kira-kira pertanyaan.
Saya juga di situ. Namanya Semboja itu juga bagus kan menurut saya ya, sebagai satu apa namanya.
Ada semacam arti yang sudah lama masyarakat di sana sudah tinggal berabad-abad, memberi nama wilayah itu.
Kita datang dengan hal baru dan mengubah semuanya. Secara administratif, IKN yang bernama Nusantara.
Adalah satuan pemerintah yang bersifat khusus dan setingkat provinsi yang kemudian disebut otorita.
IKN baru akan dipimpin oleh kepala otorita setingkat menteri, dibantu seorang wakil dan
Bertanggung jawab langsung ke Presiden. Dengan masa tugas 5 tahun, keduanya langsung ditunjuk, diangkat, dan diberhentikan.
Presiden setelah berkonsultasi dengan DPR. Tim Liputan CNN Indonesia.